Ya, saya sudah 2 hari yang lalu saya sudah berkomunikasi dengan Pak Ridwan Kamil.
Untuk menyampaikan duka cita yang mendalam.
Tapi sudah, alhamdulillah sudah ditemukan. Saya sudah perintahkan kepada Kementerian Luar Negeri ada.
Dubes untuk secara maksimal membantu kepulangan jenazah dari Swiss ke Indonesia, dan kita harapkan.